Izin 00 Ambon melaporkan Bandung 1 terjadi orang mencurigakan.
Membawa senpi dan tidak punya identitas jelas.
Sudah diamankan oleh personil Gatur dan juga Paspampres.
Mohon izin 00 Ambon, izin bantuannya 00 Ambon.
Mohon izin 00 Ambon melaporkan Bandung 1 terjadi orang mencurigakan.
Membawa senpi dan tidak punya identitas jelas.
Sudah diamankan oleh personil Gatur dan juga Paspampres.
Mohon izin 00 Ambon, izin bantuannya 0.